Menyusuri gang sempit, petugas gabungan dari Sudin Damkar Jakarta Barat dan Puskesmas Tambora.
Berupaya mengevakuasi seorang perempuan yang sedang melahirkan di permukiman padat penduduk.
Jembatan Besi, Tambora, Jakarta Barat, Selasa siang.
Sulitnya akses membuat petugas tidak mudah mengevakuasi Yulia, 31 tahun yang hamil 9 bulan.
Lantaran berada di lantai 2 rumah kontrakan.
Petugas berpacu dengan waktu untuk memberi pertolongan.
Sementara korban sudah mengalami pendarahan tanda segera melahirkan.
Meski berhasil mendapat penanganan, nyawa bayi yang baru saja lahir tidak tertolong.
Waktu kami evakuasi, datang untuk evakuasi, korban sudah melahirkan.
Korban sudah melahirkan, kemudian kami tinggal mengevakuasi korban.
Kondisi bayinya sendiri seperti apa, Pak?
Untuk kondisi bayi sudah dalam keadaan meninggal.
Hanya ibunya yang selamat.
Menurut Lurah Jembatan Besi, korban diketahui baru 3 bulan tinggal di kontrakan ini dan menetap seorang diri.
Yang bersangkutan informasinya dari RT RW setempat dan kader.
Sudah lebih kurang 3 bulan ada di Jakarta, khususnya di RW 4.
Tinggal dengan siapa, Pak?
Korban tinggal dengan siapa di situ?
Korbannya dia tinggal sendiri.
Korban langsung dibawa ke Puskesmas Tambora untuk mendapatkan pertolongan medis.
Sementara sang bayi langsung dimandikan warga setempat sebelum disemayamkan.